Menurutmu Mahesa, apa kita perlu menolong dia?
Buat apa kita menolong dia?
Itu akibatnya kalau orang yang memandang kita sebelah mata.
Kali ini aku benar-benar.
Obat yang kamu beli dengan uang haram itu tidak akan menjadi obat.
Dan akan memperparah sakit ibu, Encep.
Nyai, tidak apa-apa, Nyai.
Sekarang Encep sudah insaf atas perilakunya.
Dan seharusnya Nyai sudah sepantasnya untuk Nyai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Karena Nyai sudah diberikan anak yang berbakti kepada orang tuanya.
Walaupun dalam hal yang salah.
Kamu itu sudah benar-benar mengecewakan ibu, Encep.
Maafkan aku, Bu. Aku melakukan seperti ini karena aku takut kehilangan ibu.
Aku ingin ibu sembuh.

nek perkenalanmu seperti yang kalian akui

tapi inget ya cep ya

Bertobatlah kamu dengan baik-baik.
Insya Allah dosa-dosamu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terima kasih, Gagak Lumayung.
Telah menyadarkan anak saya dari perbuatan dosa.
Tidak apa-apa, Nyai.
Memang sesama manusia kita harus saling mengingatkan.
Kalau begitu kami mohon pamit, Nyai.
Mau ke mana? Udah.
Nginep aja di sini.
Hari udah sore dan menjelang gelap.
Lebih baik melanjutkan perjalanannya besok pagi aja.
Terima kasih, Nyai.
Kalau begitu kami menginap di sini.
Ada makanan, Nyai.
Mahesa, ayam bakar ini benar-benar nikmat sekali, bocah gemblung.
Kamu mau, bocah gemblung?
Kalau aku tidak dapat ayam bakar itu, kau juga tidak akan bahagia.
Mahesa, berani sekali.
Kalau begitu, ayo hadapi aku demi ayam bakar ini, Mahesa.
Kau pikir aku takut denganmu?
Kalau begitu, ayo kita bertarung demi ayam bakar ini.
Jangan-jangan ada orang yang mau merebut ayam bakar kita, Mahesa.
Bertemu kalian berdua di sini.
Mahesa, sepertinya pendekar angkuh ini sedang dalam keadaan terluka, Mahesa.
Betul. Dia terluka sekali.
Aku yakin pendekar sombong ini pasti sudah berhadapan dengan pendekar sakti.
Oh.
Apa kita perlu menolong dia?
Buat apa kita menolong dia?
Kalau orang yang memandang kita sebelah mata.
Kali ini aku benar-benar satu pendapat denganmu, bocah gemblung.
Kalau begitu, ayo kita tinggalkan pendekar bodoh ini.
Biarkan dia mati di sini.
Sampai dimakan binatang buas, Mahesa.

Dengan kekuatan kita sekarang.
Kita akan menyerang Pajajaran.
Kita kuasai Pajajaran itu.
Dan kitalah penguasa Pajajaran yang baru.

Jangan takabur, Rangga Buana.
Tidak semudah itu menguasai Pajajaran.
Kau bisa saja mengalahkan Siliwangi.
Tapi untuk menguasai Pajajaran tidak mudah.
Kenapa aku tidak bisa menguasai Pajajaran?
Apa Nyai tidak percaya dengan kekuatan kita?
Bukan begitu, Rangga Buana.
Banyak kekuatan yang harus kau pertimbangkan.
Kita perlu dukungan banyak dari rakyat.
Apa gunanya kau menduduki tahta Pajajaran?
Tapi rakyat tidak mau mengakuimu sebagai raja.
Apa kau mau menunggu mereka memberontak dan menggulingkanmu?
Padahal kau baru menduduki tahta Siliwangi.
Apa yang harus aku lakukan sekarang, Nyai?
Tidak usah khawatir, anakku.
Sudah menjadi bagianku.
Untuk mencari dukungan rakyat.
Dan kalau perlu.
Tidak ada satupun rakyat yang mendukung Siliwangi.
Baiklah.
dan terus saja
dan kekuatan kau
Mahesa.
Perempuan angkuh itu.
Pasti sudah tewas.
Jadi kita tidak perlu repot-repot untuk menyingkirkan perempuan sombong itu.
Dan tugas kita akan semakin mudah, bocah.
Aku tidak suka tertawa.
Buat aku jijik. Lebih baik kau diam.
Aku berbuat macam-macam kepadamu.
sampai jumpa di video selanjutnya